Masih dalam suasana menanti pengumuman keputusan pemberangkatan jemaah haji 2020.
Arab Saudi saat ini sudah terbuka terhadap warga negara dari beberapa negara.
Dan sudah melaksanakan ibadah umroh di sana.
Lantas bagaimana nih suasana di Arab Saudi jelang musim haji nanti?
Kami sudah terhubung dengan Hashim Hilabi.
Salah satu warga negara Indonesia yang tinggal di Jeddah, Arab Saudi ya.
Assalamualaikum Pak Hashim, selamat pagi waktu Indonesia.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar Mbak Anita, Mbak Fani di sana?
Alhamdulillah baik-baik di sini.
Siang ya kalau dia.
Alhamdulillah kita baik di sini, sehat-sehat.
Nah, Pak Hashim, alhamdulillah.
Nah, ini kan kita tahu bahwa ini sudah menjelang musim haji begitu ya.
Dan di Indonesia bahkan hari ini tuh faktanya kita semua sedang menunggu nih Pak Hashim.
Pengumuman dari Menteri Agama terkait pelaksanaan ibadah haji di tahun 2021.
Lalu kalau di Arab Saudi sendiri nih,
Pak Hashim, bagaimana suasana di sana jelang musim haji?
Sampai saat ini ya Arab Saudi belum merilis resmi ya tentang masalah haji.
Persiapan bagaimana nanti negara-negara mana yang akan ini.
Sampai saat ini belum ada.
Dan ada pun edaran-edaran yang kami dapatkan dari teman-teman.
Dari kawan-kawan yang dari Indonesia atau
Ini tentang bahwasanya ini haji sudah dibuka ataupun peresmian haji yang dari luar negeri dibuka.
Namun saat ini Arab Saudi sama sekali belum merilis yang resmi.
Jadi kita selalu menunggu ya. Ya.
Jadi kita selalu menunggu sampai saat ini. Oke.
Oke, berarti posisinya masih sama-sama menunggu juga ya?
Tapi kalau ibadah umroh kan sudah bisa dilakukan nih Pak Hasyim.
Dan Ramadan kemarin katanya Pak Hasim juga sempat ya melaksanakan ibadah umroh ya.
Bisa diceritakan nggak Pak, ini bagaimana sih pelaksanaan umroh dengan menerapkan protokol kesehatan di sana?
Seketat apa begitu di sana?
Nah, kalau ibadah umroh di Arab Saudi sangat luar biasa ya.
Aturan-aturan yang sudah diberikan sebelumnya, sebelum pelaksanaan ibadah umroh itu jauh-jauh hari.
Masyarakat Arab Saudi sudah dikasih himbauan-himbauan cara-cara.
Pertama adalah dengan menggunakan aplikasi namanya Tawakalna ya.
Terus kita harus juga, dan kita juga harus punya aplikasi. Kita nanti mendownload aplikasi.
Eatamarna ini digunakan adalah nanti agar kita nanti memilih. Kita tujuannya adalah mau umroh.
Apakah kita mau sholat di Masjidil Haram di Mekah, atau kita tujuannya umpamanya hanya sholat saja.
Atau nanti juga di sini ada di Masjid Nabawi, ziarah makam Rasul atau sholat di Raudhah.
Itu menggunakan aplikasi.
Namun ya harus kita ketahui ya, jadi aplikasi ini sekarang ini.
Sudah hampir 17.500.000 orang menggunakan aplikasi E'tamarna dan Tawakalna.
Nah, ketika pelaksanaan umrohnya itu kita sesuai jadwal yang sudah ditentukan.
Jadi kita di situ ada jadwal, keluar muncul, terus kita pilih. Mhm. Oh, ternyata hari ini tanggal sekian kosong nih. Hmm.
Saya mau ambil jadwal, nanti ada waktu-waktu yang tertentu yang sudah diberikan di situ sudah disediakan ya dari.
Mulai waktunya tuh ada jam 6 sampai jam 6.
enam sampai jam sembilan
Tapi waktu itu apakah kosong apa tidak gitu.
Kita akan jadi waktu itu tersisa.
Jadi kan Arab Saudi menentukan kuota terbatas gitu ya dalam satu hari dalam pelaksanaan umroh.
Sehingga kita nanti tinggal menentukan.
Nah, terus apabila kita melanggar, contohnya kita, aduh saya nih mau pengen umroh nih, nggak dapet jadwal kebetulan.
Terus kita melanggar, kita mencoba-coba pakai ihram, terus kita masuk.
Nah, itu luar biasa itu ketatnya.
Karena itu pertama kalau kita ketahuan tanpa kita mendownload atau tanpa kita mendaftar melalui aplikasi.
Aplikasi Tawakalna atau dan pasti juga ada pre-made request booking ya yang tadi saya sudah tunjukkan.
Permit request yang seperti saya tunjukkan.
Itu kalau kita tidak punya jadwal, kalau kita umpamanya dengan menggunakan baju umroh terus kita mau sholat.
Dan kita ketahuan kita tidak mempunyai waktu yang sudah ditentukan.
Atau kita tidak masuk di aplikasi, itu didenda langsung di tempat dengan diambil ID kita itu.
Oh. Nah, Terus ya, terus kalau kita sholat, saya mau sholat dong di Masjidil Haram gitu ya, di Masjidil Haram gitu di Mekah. Juga ya.
Ini kita di Mekah itu kalau kita akhirnya, karena di Mekah itu harus menggunakan aplikasi sholat.
Daftar melalui aplikasi. Kita tidak mendownload atau kita coba-coba hanya mau coba-coba masuk, ketahuan.
Itu kita didenda 1.000 real.
Tapi ada sedikit perbedaan ya, ada sedikit, mohon maaf, ada sedikit perbedaan antara sholat di Masjid Haram Mekah dan sholat di Masjid Nabawi.
Bedanya apa tuh?
Di Masjid Nabawi, sholat, ini kita bicara sholat. Sholat di fardu lima salawat.
Misalnya kita mau sholat duhur, asar, maghrib, isya, dan subuh gitu ya. Itu ada sedikit perbedaan.
Ada sedikit perbedaan antara di Masjidil Haram dan di Masjid Nabawi di Madinah.
Kalau di Madinah itu kita cukup hanya menunjukkan tawakalna.
Jadi Tawakkalna ini adalah aplikasi untuk mendeteksi bahwa kita tidak terpapar COVID.
Iya, jadi aplikasi Tawakalna ini harus diketahui adalah itu identitas kita, data kita, bahwasanya kita tidak terpapar COVID.
Di situ sudah ada. Apabila kita terpapar COVID, itu kita akan tolak.
Jadi kalau untuk sholat di Masjid Nabawi itu tanpa harus ada pakai izin.
Izin di I'tamarna ya.
Kecuali kalau kita mau sholat di Raudhah, terus kita mau ziarah makam Rasul.
Nah, itu harus pakai perjanjian, pakai booking.
Jadi aplikasi untuk booking sholat itu di Eatmarna.
Tawakalna adalah untuk melihat status kita.
Kita adalah bebas dari COVID.
Kita tidak terpapar sehingga kita masuk Masjidil Haram Nabawi dengan keadaan nyaman, tenang, tanpa ada keraguan.
Samping kita, kanan kiri kita. Karena di Masjid Nabawi ketat.
Nah, ini berarti kan ada aplikasi ya sekarang.
Teknologi begitu ya. Ada.
Teknologi aplikasi yang digunakan untuk mendata begitu jamaah umroh maupun nanti haji mungkin yang.
Dan juga data kesehatan.
Betul, dan sangat ketat begitu ya.
Nggak bisa coba-coba nih kita menyalip begitu kan untuk masuk.
Tapi tidak terdaftar nih jadwalnya.
Nah, lantas Mas Hashim, ini apa saja nih kira-kira yang perlu disiapkan bagi calon jemaah haji Indonesia nanti bila bisa berangkat haji tahun ini? Iya.
Apakah ada tips tips atau hal tertentu, hal khusus yang harus disiapkan?
Kalau saya rasa ya, kalau menurut gambaran kami ya, gambaran kita sebagai WNI di sini, kita kalaulah.
Karena kita ambil contoh saja ketika umroh.
Contoh saja ketika umroh, waktu umroh masih dibuka dari Indonesia masuk, itu aplikasi Eatamarna itu sudah apa namanya, sudah harus di-download oleh jamaah umroh.
Saya rasa mungkin ke depannya, kalaupun haji ini nanti insya Allah ada, ya, mudah-mudahan, itu kayaknya tidak akan jauh beda.
Pasti tapi Kementerian Kesehatan untuk mencegah protokol ini pasti ada, mereka nanti akan merilis dengan resmi apakah itu harus divaksin sebelumnya atau vaksin sekali atau vaksin dua kali.
Ataupun umpamanya sebelum datang dia harus tes PCR dulu di Indonesia, nanti di sini dikarantina sementara, dikarantina dulu untuk dicek kembali PCR-nya.
Mungkin pasti ada nanti aturan-aturan resmi.
Nah, kita harus sabar menanti gitu ya.
Saya juga harapkan insya Allah mudah-mudahan kepada Indonesia.
Dan kepada seluruh negara umat Islam yang mereka berharap berkenan mudah-mudahan apabila jika ada haji dari luar negeri.
Kita pasti sosialisasi Arab Saudi tidak akan luput dengan memberikan informasi-informasi khususnya dari protokol dari Kementerian Kesehatan.
Tentang bagaimana protokol protokol kesehatan yang harus diterapkan oleh jamaah haji seperti itu.
Mudah-mudahan itu tidak akan jauh beda.
Saya rasa tidak akan jauh beda.
Nanti dan itu akan disimulasikan ataupun disosialisasikan kepada negara-negara lain gitu.
Apabila emang haji itu diterapkan untuk luar negeri yang akan masuk ke dalam negeri.
Dan pastinya juga dalam negeri juga akan sama, tidak ada keterkecualian, tidak ada perbedaan dalam masalah.
Sebenarnya kita sama-sama deg-degan juga gitu ya.
Kalau kita menanti apakah Indonesia bisa datang ke sana untuk beribadah haji gitu ya.
Kalau yang di sana juga deg-degan nih.
Regulasinya apa nih yang akan diterapkan gitu untuk apa namanya jemaah yang akan datang ke sana gitu. Iya.
Nah, tapi kalau warga negara Indonesia sendiri di sana, Mas Hashim, ada yang mendaftar nggak?
Ada yang sudah mendaftar nggak untuk ibadah umroh?
Nah, kalau saat ini kan kita kan belum tahu, Mbak Anita sama Mbak Fani.
Kita ini belum tahu nih warga negara WNI ini.
Sebenarnya saya rasa semua warga negara Indonesia yang ada di Arab Saudi pasti tidak lepas dari.
Dikontak oleh teman-temannya yang ada di tanah air, oleh kerabatnya, oleh sahabatnya.
Apalagi dengan isu-isu haji yang umpamanya ada apa tidak dan sebagainya.
Saya rasa semuanya ini akan sama, yang dirasakan akan sama.
Bahwa kita juga sebagai WNI di sini juga kita tidak tahu apakah nanti ini akan dibuka.
Dan kalau dibuka kuotanya untuk warga negara berapa?
Dan untuk orang asing ekspatriat yang tinggal di Arab Saudi itu berapa?
Itu sampai saat ini ya juga kita belum tahu kepastiannya.
Jadi saat ini kita cuma hanya ngitung hari saja.
Kita ngitung harinya, oh ya ini wukuf Arafah ini sekarang ini tinggal 43 hari lagi.
Gitu. Kita hitung dari mundur ketika dari 52 gitu.
Jadi kita sampai saat ini, tapi kita berdoa insya Allah ada hikmah di balik semua ini.
Dan kita harus sabar gitu.
Kalau dari KBRI sendiri di sana, kalau tadi Anita Mai bertanya apakah ada begitu ya WNI yang mendaftar untuk ibadah umroh.
Kalau untuk KBRI sendiri, ini gimana, Mas? Apakah ada info nih mengenai dicabutnya larangan kunjungan ke Arab Saudi bagi Indonesia?
Karena sejauh ini kan hanya ada 11 negara begitu ya yang sudah dicabut larangan kunjungannya.
Dan tidak ada Indonesia begitu di dalamnya. Yang ini juga masih kita nantikan pengumumannya nanti.
Tapi kalau dari KBRI bagaimana? Ada nggak pengumumannya?
Kalau dari KBRI.
Sebenarnya pengumuman 11 negara ini kan emang sudah ada rilisnya ya dari instansi Arab Saudi.
Cuman kan KBRI juga dan KJRI juga pasti untuk perwakilan RI itu tidak akan diam saja.
Semua akan bersikeras ingin bertanya.
Tapi kan masalahnya Saudi ini kan ketika membuka itu.
Membuka larangan yang sudah 11 negara masuk tuh karena Saudi ini punya acara gitu.
Karena Saudi ini kan sudah ada wisata. Ada wisata yang sudah disiapkan.
Apalagi setelah Lebaran ini kan banyak-banyak ada event-event yang akan dilakukan di Arab Saudi.
Konser dan lain-lain, didatangkanlah artis-artis terkenal dari Timur Tengah.
Nah, mungkin bagi mancanegara asing ini kan itu kan targetnya untuk bisa mengunjungi ke Arab Saudi.
Saat ini kan kita mengetahui bahwa Saudi ini lagi apa namanya, lagi berbooming gitu dengan.
Dengan sejarah-sejarah yang ada di Arab Saudi, sehingga itu menarik wisatawan.
Jadi kalau masalah 11 itu negara yang dibuka mungkin itu adalah pemberian orang-orang wisata yang ingin main.
Melihat bagaimana sejarah-sejarah yang sudah disiapkan ataupun wahana wisata yang dipersiapkan oleh Arab Saudi.
Tapi itu kan tidak terkaitan dengan masalah haji.
Itu tidak ada 11 itu hanya untuk haji, tidak.
Oke, terima kasih Mas Hashim Hilabi atas ceritanya, sharing-sharingnya bersama kita tentang keadaan dan kondisi terkini di Arab Saudi.
Karena jika sudah ada gitu ya informasi lebih lanjut mengenai bagaimana warga negara Indonesia apakah bisa masuk ke sana.
Sehat-sehat selalu Mas Hashim.
Sekeluarga di sana. Sampai ketemu lagi.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.